Dan kita ke informasi berikutnya, kericuhan terjadi saat Presiden Joko Widodo sedang menyampaikan sambutan dalam acara ulang tahun Nahdlatul Ulama di Pekanbaru Riau.
Dua mahasiswa melakukan protes sambil membentangkan sebuah kertas berisi kekecewaan terhadap kepemimpinan Jokowi.
Dua mahasiswa yang juga peserta acara ulang tahun Nahdlatul Ulama yang digelar di halaman Masjid An-Nur, Kota Pekanbaru ini tiba-tiba berdiri dan berteriak sambil membentangkan sebuah kertas.
Saat Presiden Jokowi sedang menyampaikan sambutan.
Melihat aksi ini, petugas pengamanan presiden langsung mengamankan keduanya yang sama-sama menggunakan baju kaos hitam bertuliskan "Hidup di Riau tak semanis janji Jokowi" tersebut.
Saat dikeluarkan petugas dari lokasi acara, mahasiswa ini mengaku sengaja melakukan aksi lantaran kecewa terhadap Presiden Jokowi.
Janji membangun Riau tidak terbukti dan dianggap hanya janji belaka.
Kita juga sekarang mengalami kenaikan Pertalite dan kelangkaan BBM di Provinsi Riau. Berbeda, sangat senjang dengan provinsi-provinsi yang

Aksi ini sempat ditanggapi Presiden Jokowi yang berjanji akan berbicara dengan kedua mahasiswa tersebut.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.